Dan agar pemudik ini tidak jenuh selama perjalanan,
Kepolisian Resor Gresik membuat pos pelayanan mudik Lebaran yang unik.
Ya, bahkan pos ini didesain mirip rumah koboi, lengkap dengan fasilitas di dalamnya.
Ada pemandangan unik di pos pelayanan mudik Lebaran di SPBU Tebaloan di Kecamatan Duduk Sampean, Gresik.
Sementara kebanyakan pos pelayanan berupa tenda, pos ini dibuat mirip rumah koboi.
Ketika melintasi Jalan Raya Duduk Sampean Gresik,
Pemudik pun bisa mampir ke rest area ini untuk beristirahat.
Berawal dari keinginan kita untuk melayani masyarakat ya.
Keinginan kita untuk melayani masyarakat lebih, memberikan pelayanan.
Masyarakat yang mudik bisa dengan nyaman istirahat di sini, dengan aman, nyaman, dan santai.
Di pos pelayanan ini, para pemudik bisa menikmati fasilitas.
Seperti klinik kesehatan, ruang istirahat, ruang bermain anak,
Serta ruang bagi penyandang cacat dan ibu menyusui.
Salah satu fasilitas yang juga bisa dinikmati oleh para pemudik adalah alat pijat ini.
Di sini para pemudik bisa istirahat sejenak sambil menikmati alat pijat ini dan tentunya gratis.
Pos pelayanan mudik Lebaran tersebut dibuka sejak 30 Juni hingga 17 Juli mendatang.
Setiap tahun, Polres Gresik menyediakan pos pelayanan mudik dengan desain yang unik dan berbeda-beda.
Kanzata Marindora, Gresik.